Kepala Badan Keamanan Laut Bakamla membenarkan adanya operasi tangkap tangan.
Yang dilakukan Komisi Pemberantasan Korupsi kepada salah satu deputinya.
Bakamla akan melakukan pendalaman terhadap kasus tersebut.
Kepala Bakamla Laksamana Madya TNI AL Ari Sadewo.
Membenarkan bahwa salah satu deputi bidang hukum dan kerjasama Bakamla,
Eko Susilo Hadi tertangkap tangan oleh KPK di kantor pusat Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Ari Sadewo juga menambahkan saat ini memang Bakamla sedang mengerjakan proyek.
Pemugaran kantor baru di Gedung Pola Menteng, Jakarta Pusat.
Tadi siang, ya, menjelang siang rupanya ada kejadian tertangkap tangan.
Yang melibatkan salah satu deputi saya, yaitu Deputi Informasi Hukum dan Kerjasama.
Nah, ini masih di dalam ini terkait apa?
Karena ketika Bakamla.
Mau dibesarkan, tentunya banyak butuh pengadaan alat.
Nah, dasar pegangan saya adalah blueprint Bakamla.
Kembali melakukan operasi tangkap tangan dan kali ini Komisi Pemberantasan Korupsi.
Melakukan OTT di instansi Badan Keamanan Kelautan Bakamla.
Seorang pejabat Bakamla serta tiga orang lainnya ikut ditangkap.
Dan sejumlah uang dan mobil disita dalam operasi ini.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK membenarkan telah melakukan.
Operasi tangkap tangan di Badan Keamanan Kelautan Rabu siang.
Satgas Komisi Pemberantasan Korupsi menjaring 4 orang.
Satu di antaranya dari pejabat Bakamla dan tiga lainnya dari pihak swasta.
KPK belum membeberkan siapa pejabat negara yang dimaksud terlibat dalam kasus itu.
Namun pihak Bakamla sudah menyebut nama pejabat yang ditangkap oleh
Deputi Bidang Informasi Hukum dan Kerjasama di Badan Keamanan Laut, Eko Susilo Hadi.
KPK juga menyatakan sebuah mobil jenis SUV dihitung.
Begitu pula dengan uang yang nilainya disebut cukup besar.
Masih dihitung hingga Rabu malam.
KPK belum menjelaskan secara rinci jenis kasus apa yang menjerat pejabat di Bakamla itu.
Sedang pihak Bakamla menduga operasi tersebut terkait pengadaan alat surveillance system.
Tahun 2016 senilai 400 miliar rupiah.
Budi Tanjung, Jakarta.